Tewasnya Wayan Mirna Salihin setelah minum es kopi Vietnam di Cafe Olivier Grand Indonesia.
Menyeret nama Jessica Kumala Wongso sebagai tersangka.
Jessica ditetapkan sebagai tersangka 29 Januari 2016 dan ditangkap keesokan harinya.
Berikut perjalanan kasus ini.
Januari 2016, prarekonstruksi kasus pembunuhan Wayan Mirna digelar di Cafe Olivier.
Dengan melibatkan tim Inafis dan tim laboratorium forensik dari Mabes Polri.
Polisi juga membawa sejumlah alat bukti dari lokasi kejadian.
Salah satunya rekaman CCTV.
Januari 2016, polisi menggeledah rumah Jessica untuk mencari celana panjang.
Yang dikenakannya pada hari kematian Mirna.
Januari 2016, setelah rekonstruksi ulang dan gelar perkara dilakukan.
Jessica ditetapkan sebagai tersangka yang melakukan pembunuhan berencana terhadap Wayan Mirna.
Teman kuliahnya di Billy Blue College of Design, Sydney, Australia.
Januari 2016, Jessica ditangkap penyidik dan menjadi tahanan Polda Metro Jaya.
Pengungkapan kasus ini menemui sejumlah kendala terkait dengan kelengkapan berkas perkara.
Bahkan masa penahanan Jessica sempat diperpanjang pada 27 April 2016.
Karena berkas perkara kasusnya terus ditolak pihak Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Perpanjangan penahanan itu pun akhirnya segera berakhir pada 28 Mei 2016. Namun
Pada 26 Mei 2016, berkas perkara yang telah diserahkan penyidik untuk kelima kali.
Akhirnya dinyatakan lengkap atau P21.
Artinya, kasus ini bisa berlanjut ke meja hijau. Sufiani Tanjung,